Wacana penundaan pemilu yang disampaikan oleh sejumlah elit partai politik membuat gaduh ruang publik.
Banyak pihak mengkritisi sikap Ketua Umum Parpol karena dinilai melawan konstitusi.
Muhammadiyah mengimbau elit politik untuk arif dan juga bijaksana.
Bagaimana kemudian sikap salah satu organisasi masyarakat terbesar di Indonesia ini atas polemik penundaan pemilu.
Saya akan tanyakan langsung ke Buya Anwar Abbas, Ketua PP Muhammadiyah.
Buya, selamat malam. Assalamualaikum, apa kabar?
assalamualaikum wr wb alhamdulillah baik baik
Yang ini sekarang sudah menjadi konsumsi dan mungkin membuat gaduh ruang publik ini, Buya. Jadi barang siapa ya yang berbicara untuk merubah konstitusi, maka berarti ya dia mengundang kekacauan menurut saya ya.
Jadi oleh karena itu bagi saya ya seperti sekarang sajalah. Begitu mereka lontarkan.
Ingin memperpanjang periodisasi kepemimpinan presiden, ya sekarang sudah ramai.
Udah gaduh kan. Ya, dan ini menurut saya nggak sehat.
Apalagi tadi Mas Faldo menyatakan kami konsentrasi dalam pembenahan ekonomi kan gitu.
Salah satunya kan dan masalah COVID gitu.
Nah, kalau yang namanya ekonomi itu ya para investor itu tidak mau datang.
Kalau negeri yang akan dia berinvestasi itu gaduh.
Sementara ini kalau seandainya dipaksakan ini.
Oleh pihak-pihak tertentu untuk memperpanjang periodisasi atau membolehkan tiga periode.
Gitu ya. Wah, saya rasa negeri ini mendekati apa ya, akan sangat tidak damai.
Demo di mana-mana ini menurut saya nih ya.
Timbul pertanyaan kalau Mas Faldo tadi menyatakan kami konsentrasi kepada
Pemulihan apa keadaan dalam negeri.
Menyangkut ekonomi dan kesehatan ya nggak tercapai jadinya.
Saya pernah ketemu sama George Soros ya.
Bersama Pak Din Syamsuddin ya.
Dia datang bertamu ke kantor PP Muhammadiyah.
Tetapi Anda telah merusak tatanan sosial ekonomi politik negeri saya.
Oleh karena itu saya minta kepada Anda.
Kalau seandainya Anda memang mau bicara tentang humanity.
Tolong apa usul-usul Anda kepada kami bangsa Indonesia.
Supaya negeri kami bisa kami bangun kembali ekonominya gitu kan.
Yang pertama kata dia ya, kami para investor nih ya akan mau datang ke suatu negara ya.
Kalau seandainya ada tiga hal ini.
Yang pertama transparansi.
Kami orang dagang katanya.
Harus berhitung kalau ada 10 meja berapa.
Kami harus bayar di setiap meja, kira-kira kayak begitu ya.
Yang kedua adalah law enforcement, penegakan hukum.
Dan yang ketiga adalah stability.
Dan kami tidak akan mau datang dan untuk berinvestasi ke negara yang ribut katanya kan.
Nah, oleh karena itu bagi saya ya.
Kalau seandainya ada tokoh-tokoh di negeri ini.
Mewacanakan perpanjangan masa periode kepemimpinan presiden.
Atau akan menambah bahwa presiden boleh.
Tiga kali dalam memimpin.
Gitu ya. Itu menurut saya ya boleh katakan bermain-main api menurut saya ya.
Karena sekarang saja sudah mulai gaduh nih saya lihat ini kan.
Tokoh-tokoh sudah banyak yang bicara ya.
Dari Pak Yusuf Kala mantan Wapres juga bicara.
Ibu Megawati saya juga sudah turun tangan juga kan.
Meskipun ada juga tokoh tokoh ormas yang mendukung.
Ya, tetapi menurut saya kalau ini dilanjutkan ya.
Akan terjadi benturan di tengah-tengah masyarakat ini.
Antara yang setuju dengan yang tidak setuju.
Sehingga akhirnya negeri ini ribut.
Sehingga apa yang dimasukkan tadi oleh Mas Faldo.
Nggak bisa terwujud ya.
Jadi begitu mulai dibicarakan ya sudah mulai ribut.
Sehingga akhirnya negeri ini menurut saya tidak aman.
Dan para investor menurut saya malah tambah lari.
Bukannya tambah mendekat, tapi malah tambah lari ya.
Mana ada investor mau berinvestasi di negara yang ribut.
Gitu kan. Oleh karena itu menurut saya ya.
Diperlukan suasana stabil ya.
Diperlukan stabilitas yang terjamin gitu ya.
Nah, bagaimana cara itu Pak Nerabas?
Jangan ditabrak-tabrak konstitusi tersebut.
Jadi jangan melawan konstitusi kira-kira begitu ya Bu ya?
Jadi jangan kemudian melawan konstitusi.
Yang justru bisa berakibat.
Mengundang keributan di tengah negeri ini.
Ya, ya memang undang-undang dasar itu kan bisa diamandemen ya.
Tapi kalau seandainya masalah ini dirubah, disinggung-singgung ya.
Pemilu ditunda gitu ya.
Padahal sudah ada ketentuannya pemilu dilakukan satu kali dalam 5 tahun kan gitu.
Sudah jelas itu di konstitusi kan.
Kemudian masa periodisasi presiden itu hanya dua periode kan gitu ya.
Satu kali dan boleh satu kali setidaknya kan dua periode itu berarti kan.
Jadi ini.
Menurut saya ya.
Memperpanjang melanggar konstitusi.
Membolehkan tiga kali juga melanggar konstitusi gitu kan. Baik.
Supaya dia tidak melanggar konstitusi ya di amandemen.
Begitu di amandemen dibicarakan di MPR ya.
Ya sudah demo.
Gedung DPR itu dikepung rakyat, yakin saya itu.
Oke, baik. Buya Anwar, maaf saya potong.
Kan sekarang sudah banyak tokoh yang berbicara, baik.
Yang menolak dan juga yang melemparkan isu ini.
Ada ormas juga yang kemudian mungkin mendukung, tapi juga ada yang kontra.
Tapi kami belum mendengar pernyataan resmi atau sikap resmi dari PP Muhammadiyah.
Terkait dengan wacana ini yang sudah masuk dan sudah membuat gaduh di ruang publik.
Jadi sebetulnya sikap PP Muhammadiyah atas polemik ini seperti apa?
Apakah ke depan akan menyampaikan itu secara resmi, Buya?
Ya, begini ya.
Tidak disampaikan pun.
Disampaikan pun secara resmi ya.
Itu yang namanya Muhammadiyah itu punya matan kepribadian.
Jadi dia punya jati diri ya.
Dia punya sifat.
Ada 10 sifat Muhammadiyah itu.
Salah satunya saya bacakan ini ya.
Sifatnya yang kelima.
Mengindahkan segala hukum, undang-undang, peraturan, serta dasar dan falsafah negara yang sah.
Jadi kalau seandainya dalam Undang-Undang Dasar 45.
Dinyatakan pemilu dilakukan sekali 5 tahun.
Muhammadiyah harus menghormati dan menjunjung tingginya.
Kalau presiden hanya boleh dua periode.
Maka Muhammadiyah harus mendukung dan menghormatinya.
Kecuali kalau seandainya undang-undang dasar ini diamandemen.
Ya, maka Muhammadiyah akan mematuhi.
ya maka muhammadiyah akan mematuhi amandemen
Hasil amandemen tersebut.
Tapi ini kan belum diamandemen ya kan?
Oleh karena itu selama ini belum diamandemen.
Pegang Muhammadiyah adalah Undang-Undang Dasar tahun 1945.
Di mana apa namanya tentang presiden dua periode itu di amandemen pertama kan.
Tentang pemilu 1 kali 5 tahun.
Kalau nggak salah itu di amandemen ketiga.
Itu dinyatakan dalam landasan yang baru.
Jadi oleh karena itu ya bagi Muhammadiyah.
Sikapnya udah jelas.
Muhammadiyah akan tunduk dan patuh kepada hukum dasar yang berlaku di negeri ini.
Apa hukum dasar yang berlaku di negeri ini?
yaitu undang undang dasar tahun seribu sembilan ratus lima puluh
Yang termasuk dengan yang di amandemen tersebut gitu kan.
Oke, jadi Muhammadiyah jelas patuh terhadap konstitusi yang berlaku saat ini.
Yaitu masih mengatur jabatan presiden dua periode.
Itu sudah jelas dan itu yang seharusnya kemudian diikuti oleh banyak pihak.
Kira-kira begitu Bu ya.
Dampak dari gaduhnya.
Bukan kira-kira begitu, tapi memang begitu.
Ya, ya, oke, baik.
Buya, dampak dari wacana ini kemudian sekarang mulai bergulir ke istana.
Bahwa banyak spekulasi ya, ini siapa yang melontarkan isu.
Siapa yang kemudian mendapatkan keuntungan di balik isu ini.
Siapa dalangnya dan lain sebagainya.
Apakah Buya Anwar melihat bahwa di tengah kegaduhan ini,
Presiden Joko Widodo perlu untuk
Memperjelas posisinya atau perlu untuk menyampaikan sikapnya ke masyarakat?
Kalau nggak salah saya presiden dulu pernah bilang begini ya.
Kalau ada orang yang berbicara ya tentang penambahan priorisasi presiden.
Atau memperpanjang priorisasi dia.
Kalau presiden kan sudah jelas.
Apa kata Presiden? Kalau ada orang menyatakan seperti itu,
Itu sama saja artinya dengan menampar muka saya.
Kalau ada orang yang mewacanakan itu ya.
Itu sama saja artinya dengan menampar muka saya, menjorokkan.
Dan menjorokkan saya.
Mendorong Pak Jokowi untuk jatuh ke jurang gitu kan.
Jadi dari pernyataan ini saya simpulkan ya.
Pak Jokowi menghormati konstitusi.
Jadi apa yang ada dalam konstitusi.
Ya itulah yang menjadi sikap dan pandangan beliau gitu kan.
Nah, lalu kalau seandainya pimpinan partai yang mengemukakan yang lain.
Dari yang dinyatakan dalam konstitusi.
Ya, berarti menurut saya ya.
Tokoh-tokoh tersebut yang mengundang polemik.
Mengundang kericuhan dan kegaduhan.
Sedang menghadapi masalah ya.
COVID-19 dan masalah ekonomi.
Oleh karena itu bagi saya ya.
Benarlah yang dibilang Mas Faldo tadi ya.
Kami pemerintah sekarang ini tidak membicarakan masalah hal tersebut.
Tapi kami berkonsentrasi untuk menghadapi masalah yang dihadapi oleh masyarakat.
Itu masalah kesehatan dan masalah ekonomi.
Saya sudah benar itu ya. Saya setuju itu.
Terutama dalam hal ini menurut saya sikap resmi Pak Jokowi menurut saya itu ya. Ya.
Ya, itu pernyataan Presiden yang pernah kita dengar.
Mungkin beberapa waktu yang lalu ya Bu ya.
Tapi isu itu kemudian sekarang bergulir lagi.
Apakah cukup kita mengacu pada pernyataan presiden yang saat itu?
Atau memang perlu ada penegasan kembali?
Kira-kira gitu Bu Yanwar. Menurut Buya seperti apa?
Ya kalau menurut saya ya.
Presiden harus keluar dan berbicara menurut saya.
Supaya negeri tenang.
Supaya tugas dan misi beliau untuk memulihkan keadaan dalam negeri.
Terutama menyangkut masalah COVID-19 dan ekonomi ya.
Bisa berjalan dengan baik gitu.
So, kalau tidak ya nanti coba bayangkan ya.
Kalau seandainya isu ini misalkan tidak.
Tapi Mas Faldo tadi kan sudah jelaskan itu.
Tapi kalau menurut saya memang sebaiknya presiden keluar ya.
Apalagi nanti misalkan ada demo-demo ya.
Sehingga ya padahal dalam mengatasi masalah COVID-19 ini.
Salah satu sikap yang harus kita junjung tinggi adalah physical distancing.
Kan kalau demo bagaimana bisa melakukan physical distancing?
Menjaga jarak kan.
Jadi kesimpulan saya paradoks jadinya kan.
Jadi pemerintahnya maksudnya baik.
Tetapi dari isu-isu yang ada.
Yang terjadi malah yang sebaliknya dari yang diinginkan oleh pemerintah gitu kan.
Pemerintah menginginkan supaya masyarakat mematuhi prokes.
Tetapi isu-isu ini membuat rakyat tidak mematuhi prokes.
Gitu kan ya.
Ini negeri menjadi negeri yang paradoks
Jadi susah ini negara ini dibuatnya gitu.
Presiden susah, rakyat susah jadinya kan.
Karena itu bagi saya ya.
Dalam berpolitik ini memang perlu ada ketegasan-ketegasan ya.
Dan ukuran tegas dan tidak tegas itu adalah konstitusi menurut saya ya.
Semua orang di negeri ini harus patuh terhadap konstitusi.
Terserah siapa pun dia.
Berpolitik dia, politik dia atau bukan politik.
Harus patuh pada Undang-Undang Dasar 45. Oke.
Patuh terhadap konstitusi.
Jadi apa yang mungkin Buya Anwar Abbas mau sampaikan atau pandangan terhadap
Tokoh tokoh partai politik lah yang melemparkan wacana ini ke ruang publik.
Atau kepada mereka yang memang menilai bahwa memperpanjang masa jabatan ini.
Sebetulnya masih masuk akal kok.
Di mana masuk akalnya?
Ya, kita dulu reformasi karena kita menganggap periode kepemimpinan itu harus dibatasi.
Dan sudah kita batasi.
Karena yang sebelumnya kan tidak dibatasi kan.
Dibatasi dua kali kan gitu ya.
Terus sekarang mau ditambah lagi, dikembalikan lagi.
Ya, berarti orang-orang yang melemparkan isu supaya diperpanjang.
Atau ditambah prestasinya gitu ya.
Ya, menurut saya menentang semangat reformasi.
Dan biasanya ya ya sejarah itu berulang ya.
Saya takut sekali sekarang ini.
Tahu enggak apa yang saya takutkan sekarang dia? Ya.
Ada tiga hal yang saya takutkan di negeri ini yang mengancam eksistensi bangsa ini ya.
Yang pertama, radikalisme dan terorisme.
Yang kedua korupsi, kolusi, nepotisme ya.
Yang ketiga, muncul dan berkembangnya.
Falsafah yang bertentangan dengan falsafah bangsa kita itu Pancasila.
Ini tiga hal yang menurut saya ya yang mengancam eksistensi bangsa kita sekarang ini gitu kan.
Kalau seandainya masalah radikalisme dan terorisme.
Saya rasa itu bisa dihandling oleh BNPT sama Densus 88 ya.
Tapi kalau masalah korupsi, kolusi, nepotisme, siapa yang bisa membendung?
Ada KPK, mampu nggak KPK membendung korupsi, kolusi, nepotisme kan?
Kan tidak ya. Dan
Sekarang ini di mata masyarakat dan bukan di mata masyarakat ya.
Pak Mahfud MD sebagai Menko Polhukam menyatakan bahwa korupsi kolusi.
Korupsi hari ini, kata beliau, lebih dahsyat daripada korupsi di zaman Orde Baru ya.
Korupsi di zaman Orde Baru hanya di lingkungan eksekutif.
Kalau sekarang sudah menjalar ke legislatif dan yudikatif.
Saya rasa ya Pak Mahfud MD itu hanya bukan berpolitik dia.
Tapi menjelaskan apa yang terjadi, apa adanya ya.
Dan apa yang terjadi itu.
Dan saya rasa seluruh masyarakat juga tahu itu enggak Pak.
Tidak ngomong pun Pak Mahfud MD ya, masyarakat juga tahu gitu kan.
Oleh karena itu bagi saya ya, kalau seandainya presiden ini Pak Jokowi bertambah lagi satu periode ya.
Pak Harto dulu kan juga kayak begitu ya.
Pak Harto terpilih kan dipaksa-paksa.
Pak, Bapak supaya maju lagi dalam apa pilpres besok, dalam sidang umum.
Karena rakyat masih membutuhkan Bapak ya.
Kami belum melihat penggantinya gitu kan, dibujuk-bujuk, dirayu-rayu.
Dengan kata-kata manis.
Akhirnya Pak Harto, sebenarnya Pak Harto tidak mau lagi tuh.
Tapi akhirnya Pak Harto kan mau lagi gitu.
Begitu terpilih, nggak lama kemudian berapa, 3 bulan, 4 bulan.
Mulailah bergejolak kan.
Bergejolak gitu kan.
Dengan isu KKN kan awal-awalnya.
Ya, di mana pemerintah ya tingkat KKN di pemerintah sangat tinggi itu kan, akhirnya turun gitu kan.
Dan dari hari ke hari jumlah rakyat yang turun itu semakin banyak.
Semakin banyak seperti bola salju.
Sehingga kita lihat di depan Monas dan di depan istana itu ya.
Kita lihat orang-orang sudah seperti lautan manusia kan.
Kemudian mereka bergerak ke gedung DPR MPR.
Lalu gedung DPR MPR mereka duduki gitu kan.
Yang semulanya minta pemerintah supaya memberantas KKN.
Supaya juga presiden turun dari jabatannya.
Ngeri sekali saya ya.
Sebenarnya memang bisa, Pak Harto masih bisa melakukan hal-hal tertentu.
Misalkan dengan mengerahkan tentara dan polisi yang masih di bawah kendali beliau kan.
Tapi beliau kan tidak mau melakukan itu karena udah terbayang oleh beliau ya.
Kalau seandainya masa seperti itu dan beringas melihat situasi itu,
Lalu polisi dengan melakukan security approach ya.
Maka darah akan berserakan di mana-mana.
Dan mayat akan bergelimpangan.
Pak Harto tidak mau itu.
Oleh karena itu menurut saya ya
Pak Jokowi harus bisa menjadi negarawan yang arif dan bijaksana gitu kan ya.
Masalah begini ya.
Kalau masalah pembangunan belum selesai,
Sampai mati pun kita ya.
Udah mati kita pembangunan akan masih berlangsung gitu ya.
Jadi dunia ini tidak selesai oleh kita sendiri ya.
Atau oleh kelompok kita atau oleh partai kita ya.
Akan ada pelanjut-pelanjutnya.
Jadi ibarat peribahasa ya.
Mati satu, tumbuh 1000 ya.
Jadi tidak usah ada yang dicemaskan.
Kalau seandainya mereka cemas kalau Pak Jokowi turun ya saya.
Menurut saya itu kecemasan yang keterlaluan menurut saya.
Yang nggak berdasar.
Buya, terakhir sekali lagi penegasan dari Anda.
Sekali lagi di tengah gaduhnya ruang publik soal pelemparan wacana tiga periode.
Atau memperpanjang masa jabatan ini yang di luar konstitusi.
Apa yang ingin Buya Anwar Abbas katakan kepada semua pihak masyarakat?
Elit parpol dan lain sebagainya, bahkan pemerintah mungkin.
Terakhir, singkat Buya.
Ya kan menyatakan itu kan boleh-boleh saja ya.
Tetapi kan untuk mewujudkan apa yang mereka katakan itu kan membutuhkan usaha.
Effort yang luar biasa ya.
Dan itu akan terjadi pertarungan politik ya.
Dan itu akan membuat suhu politik semakin tinggi gitu kan.
Dan itu akan mengganggu pembangunan serta.
Usaha-usaha kita menanggulangi masalah-masalah yang sedang kita hadapi sekarang ini.
Oleh karena itu menurut saya ya sebaiknya Pak Presiden memang turun.
Meskipun Mas Faldo tadi sudah bicara dan saya rasa apa yang beliau sampaikan tadi sudah bagus ya.
Tapi menurut saya ya supaya isu ini tidak berketerusan ya sebaiknya presiden keluar.
Dan menyampaikan sikap dan pandangannya.
Supaya kehidupan politik di negeri ini ya dan kehidupan sosial kemasyarakatan.
Sehingga kita bisa membangun dan mengatasi masalah-masalah yang sedang kita hadapi ini.
Secara serius dan bersungguh-sungguh.
Sehingga negeri kita akan bisa menjadi negeri yang baik sesuai dengan kita harapkan.
Jadi Presiden Jokowi perlu keluar dan menyampaikan sikap dan juga pandangannya.
Sekali lagi perlu menegaskan.
Terima kasih banyak Buya Anwar Abbas untuk pandangan dari Anda soal gaduh penundaan pemilu 2024.
Terima kasih, selamat malam, sehat selalu Buya.